Sejumlah kader PSI ramai-ramai mengundurkan diri jelang pemilu 2024.
Selain Ketua DPP PSI Tsamara Amany yang mengundurkan diri pada April lalu,
Ada sejumlah lainnya, termasuk yang pernah bekerja sebagai staf ex-gubernur DKI Jakarta,
Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Terbaru, Direktur Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Solidaritas Indonesia,
Rian Ernest menyatakan pengunduran dirinya.
Meski berat, Rian mengaku ini demi kebaikan karir politiknya ke depan.
Melalui video ini saya menyatakan pengunduran diri saya dari Partai Solidaritas Indonesia.
Meski berat, saya meyakini inilah keputusan yang benar demi langkah politik saya ke depannya.
Selain Rian, ada dua mantan staf Ahok lainnya yang terlebih dahulu mengundurkan diri.
Yakni Michael Victor Sianipar dan Suni Tanuwijaya.
Kepada Detikcom, Michael yang sempat menjabat sebagai Ketua DPW PSI DKI Jakarta mengaku
Mengundurkan diri lantaran ada nilai-nilai dalam partai yang sudah tidak sejalan.
Sedangkan Suni Tanuwijaya yang menjabat sebagai sekretaris Dewan Pembina Partai berlambang Mawar itu.
Secara gamblang mengaku kepada partai ingin bergabung dengan Anies Baswedan dalam pertarungan pemilu 2024 mendatang.
Begitu pula dengan kader PSI sekaligus ex Wakil Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Badan Pertahanan Nasional Surya Chandra yang mengundurkan diri dan mendukung Anies.
Partai Solidaritas Indonesia dikenal sebagai salah satu partai yang mendukung pemerintahan Joko Widodo.
Partai yang diketuai Giring Ganesha itu pun dikenal getol mengkritisi Anies Baswedan.